Sepuluh tahun lalu, area ini adalah lahan pertanian bagi warga Desa Tugu.
Kecamatan Sayung, Demak, Jawa Tengah.
Namun setelah terendam banjirop atau pasang air laut,
Selama belasan tahun, kawasan ini telah berubah menjadi tambak ikan serta tambak udang.
Kini berkah bagi warga bertambah.
Setelah rumput laut jenis Gracilaria juga tumbuh alami dan mudah didapat.
Di sekitar area yang terendam banjirop ini.
Salah seorang warga mengaku baru satu bulan ini mencari rumput laut di area tambak.
Dan sungai depan rumahnya.
Setelah mendapat pesanan dari pengepul asal Jawa Barat.
Dalam sehari, Sunarto berhasil mengumpulkan hingga 1 kuintal rumput laut.
Sebelum dijual ke pengepul, rumput laut dicuci dan dikeringkan dahulu.
Pengepul membeli rumput laut kering dari warga dengan harga Rp6.250 per kilogram.
Potensi rumput laut ini juga menjadi penghasilan tambahan bagi Wahyuni.
Seorang ibu rumah tangga.
Bersama dua ibu rumah tangga lainnya, ia mengumpulkan dan menjemur rumput laut.
Ini dapat 3 hari.
Dapat 1 kintal.
Satu kilonya berapa, Bu? 6.500, 6.200.
Pemerintah Desa Tugu berencana terus mengembangkan rumput laut ini dengan cara budidaya.
Untuk melakukannya, pemerintah desa akan bekerja sama dengan Dinas Kelautan dan pemerintah daerah.
Ini yang sudah ada sedesa Tugu, kurang lebih satu minggu itu.
Bisa mencapai.
20 ton. Sekelurahan tubuh petani ikan, tapi dia sambil ngambil rumput laut ini.
Saat ini ada sekitar 20 warga Desa Tugu yang mengumpulkan rumput laut alami ini.
Apabila diberikan perhatian khusus, rumput laut ini bisa menjadi potensi peningkatan kesejahteraan ekonomi masyarakat desa.
Serta peningkatan pendapatan daerah.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.